Pulau Morotai dikenal kaya akan potensi wisata, mulai dari wisata sejarah Perang Dunia II hingga wisata alam.
Salah satunya adalah Gua Popogu di Desa Sangowo, Kecamatan Morotai Timur.
Gua Popogu terletak di tengah kebun warga.
Jaraknya sekitar 500 meter dari perkampungan.
Di mulut gua, ada pembantu yang akan memandu para pengunjung.
Pengunjung diwajibkan membayar Rp10.000 per orang.
Perjalanan menelusuri gua dimulai dengan melewati kolam air setinggi dada orang dewasa.
Pengunjung lalu mendaki untuk melanjutkan perjalanan.
Kontur Goa Popogu memang bertingkat-tingkat.
Pada bagian tertentu, kondisi gua kering kerontang diikuti kolom air berikutnya dengan kedalaman bervariasi.
Menurut orang tua-tua, jadi gua ini terbentuk secara alami. Jadi dia ini bukan buatan manusia, tapi dia terjadi secara alami. Ini.
Namanya Gua Popogi, Gua Popogi. Ini sudah lama memang sudah lama ada, cuman diketahui nanti di tahun.
2018 ini. Kemudian diviralkan melalui media-media sosial.
Sehingga sekarang sudah menjadi viral dan sudah banyak dikunjungi oleh wisatawan, baik dari wisatawan mancanegara maupun wisatawan lokal.
Stalaktit dan stalagmit berusia ratusan tahun menghiasi sepanjang gua.
Gua Popogu diperkirakan memiliki panjang 400 meter.
Di dalam gua, terdapat sejumlah titik khusus yang menarik perhatian pengunjung.
Seperti tempat kelelawar dan tiga buah air terjun.
Tempat kelelawar dihuni ratusan kelelawar yang mendiami langit gua setinggi 10 meter.
Beberapa tangan jahil pernah merusak dinding gua dengan coretan.
Untuk mengantisipasinya, pengelola kini.
Mewajibkan semua barang bawaan pengunjung dititipkan di loket depan gua.
Sahril Abdullah, Maluku Utara.